Memang itu terjadi pelonggaran protokol kesehatan karena memang sudah digaungkan oleh pemerintah sendiri.
Bahwa ada protokol kesehatan nomor 4, yaitu menjauhi kerumunan, di mana itu adalah yang dilanggar.
Jadi yang dihimbau kepada masyarakat adalah yang dilarang bukan mengunjungi pusat hiburan.
Atau bukan mengunjungi pusat perbelanjaan, tapi dijauhi kerumunannya.
Kalau melihat sudah jelas situasi pandemi, kita melihat misalnya pada saat kita akan datang ke pusat perbelanjaan itu cukup penuh.
Kemudian kerumunan juga terjadi, ya sebaiknya kita menghindari hal-hal tersebut karena itu merupakan upaya pencegahan kita.